Best not make any more threats to the United States. And as I said, they will be met with fire, fury, and frankly, power, the likes of which this world has never seen before. Selama 20 tahun terakhir, untuk pertama kali
Korea Utara meluncurkan rudal balistik yang melintasi wilayah Jepang.
Televisi Nasional Korea Utara menyiarkan.
Uji coba rudal balistik jarak menengah ini.
Juga merupakan langkah awal operasi militer Korea Utara di Asia Pasifik.
Selain itu, Korea Utara mengancam menembakkan 4 rudal Hwasong 12.
Ke wilayah pertahanan militer Amerika Serikat di Guam.
Secara teknis, rudal merupakan generasi penerus roket.
Perbedaannya, rudal memiliki sistem pemandu.
Yang terintegrasi dengan alat penembak yang memiliki misi khusus.
Biasanya jarak tembaknya pun telah dipatok.
Yakni 9 hingga 22 km.
Karena Korea Utara kerap melakukan uji coba rudal.
Perkembangan besar pun diciptakan.
Dan kini menjadi sorotan dunia.
Yakni rudal penghadang.
Rudal penghadang yang sukses diluncurkan dari pangkalan militer Vandenberg.
Berhasil menjatuhkan rudal balistik antar benua buatan.
Yang ditembakkan dari lahan uji coba di Pulau Marshall.
Inilah keberhasilan pertama sistem pertahanan ground medium defense.
Rudal penghadang akan melacak rudal balistik musuh.
Yang diluncurkan dengan kecepatan tinggi.
Lalu menebar dengan menghancurkan bagian tempur rudal lawan.
Di atas atmosfer bumi sebelum mencapai target.
Ya, sistem penghadangan ini ibarat peluru menembak peluru.
Sistem pertahanan jarak menengah pangkalan militer darat amatlah rumit.
Dengan tingkat kesulitan tinggi ini,
Dibutuhkan pendeteksi yang ditempatkan Amerika di seluruh dunia.
Untuk mengawasi dan melacak rudal balistik.
CNN mengutip pernyataan pakar yang mengamati rekam data uji coba ini sejak 2010.
Tingkat keberhasilan senjata anti rudal masih harus dibuktikan.
Dengan tingginya dana yang digelontorkan untuk uji coba rudal penghadang,
Seharusnya Perang Dunia Ketiga pun dapat dihadang.